Berdasarkan hasil rapat koordinasi gugus tugas.
Percepatan Penanggulangan COVID-19 Jawa Barat.
Dari 27 kota kabupaten.
Angka kasus COVID-19 di Jawa Barat.
Diklaim membaik secara signifikan.
Setelah dilakukan PSBB.
Menurut Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil,
Keberhasilan PSBB Jabar dalam menekan COVID-19.
Ditunjukkan dari penurunan jumlah kasus.
Atau fasilitas di Jabar yang digunakan untuk merawat pasien.
Dan angka kematian menurun dari 7 jiwa per hari.
Menjadi 4 jiwa per hari.
Serta indeks penyebaran virus corona.
Yang sebelum PSBB berada di angka 3.
Kini berada di angka 1.
Meski kasus COVID-19 di Jawa Barat menurun,
Namun PSBB di Jawa Barat.
Alasan perpanjangan ini merujuk pada penilaian.
Di 27 kota kabupaten, belum ada daerah yang bebas COVID.
Berdasarkan analisa keberhasilan menurunkan.
Kasus 50%, mengurangi pasien dan sebagainya. Tapi kami
Juga mendapati ada potensi kerawanan.
Dari Idul Fitri, maka kami sepakat gugus tugas untuk melanjutkan.
PSBB provinsi sampai tanggal 29 Mei 2020, tapi bentuk PSBB-nya adalah PSBB proporsional. Ridwan Kamil.
Pangdam 3 Siliwangi untuk melakukan siaga 1.
Dengan memperketat penjagaan.
Di titik-titik pemeriksaan.
Kami berupaya dan sosialisasi.
Di tiap-tiap kabupaten dan kota.
kami berupaya dan sosialisasi
Supaya tidak keluar rumah.
Sayang sudah waktu yang 2 bulan.
Kita hasilnya baik, nanti tiba-tiba memuncak.
Pemprov Jabar mengimbau masyarakat.
Agar melaksanakan sholat Idul Fitri.
Di rumah masing-masing.
Pemprov Jabar kini tengah berfokus
Mengejar target 150 ribu rapid test.
Bisa terpenuhi minggu ini.
Zayul Haq, Rusman Rusmana, Bandung, Jawa Barat.